Citra satelit Maxar menunjukkan gambar terbaru situasi terkini di sejumlah kota di Ukraina.
Dalam salah satu citra satelitnya, Maxar memperlihatkan sejumlah warga sipil yang terperangkap di Mariupol mencari makanan dan bahan bakar.
Inilah citra satelit terkini yang diambil oleh Maxar pada 10 Maret 2022.
Dalam video terlihat antrean warga sipil dan keadaan kota Mariupol.
Eskalasi serangan udara Rusia di kawasan Mariupol juga memancing reaksi internasional yang mengecam Rusia.
Tak hanya itu, Maxar juga menunjukkan adanya konvoi militer Rusia dekat ibu kota Kiev, ibu kota Ukraina.
Citra satelit juga menunjukkan konvoi militer sepanjang 64 km sudah mulai tersusun lagi setelah sebelumnya barisannya rusak.
Unit lapis baja konvoi itu sudah mendekati ke kawasan Bandar Udara.

Citra satelit Maxar juga menampakkan bagaimana keadaan beberapa daerah di Ukraina yang rusak akibat serangan militer Rusia.